Kita awali After 10 dari informasi yang satu ini.
Pemerintah memperbolehkan nelayan di Indonesia.
Menggunakan cantrang sebagai alat tangkap ikan.
Dengan beberapa syarat.
Ya, hal ini diumumkan langsung oleh
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Usai melakukan pertemuan dengan
Perwakilan nelayan dan Presiden Joko Widodo.
Pertemuan antara Presiden Joko Widodo.
Dengan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti.
Dan perwakilan nelayan berlangsung.
Rabu sore di Istana Merdeka.
Dalam pertemuan yang berlangsung 1 jam,
Jalan tengah berhasil diambil.
Di mana para nelayan diperbolehkan.
Menggunakan cantrang sebagai alat tangkap ikan.
Sampai waktu yang tidak ditentukan.
Usai pertemuan Menteri KKP Susi Pudjiastuti.
Langsung keluar istana untuk menemui para pendemo.
Dengan cara menggunakan cantrang.
Dengan ukuran sesuai aturan.
Dan tidak boleh menambah lagi jumlah kapal cantrang.
Jokowi kan juga susah. Bener nggak?
Jadi tolong kompromi ini dipatuhi.
Yang kredit macet juga akan dibantu.
Tapi tidak boleh bohong ukur.

dalam penjahat yang mudah
lapangan yang terakhir di berbiljon

Indonesia.
Dalam hasil pertemuan itu juga disepakati jika nelayan ingin mengubah pikirannya untuk mengganti alat tangkap ikan yang lain lebih ramah lingkungan.
Pemerintah akan memberikan bantuan pinjaman dana untuk proses peralihannya.
Pinjaman bisa diajukan langsung ke pimpinan daerah masing-masing.
Indonesia itu ya untuk orang Indonesia. Bahwa tadi kan ada salah persepsi antara cantrang dengan troll.
Maka nelayan menjelaskan tentang masalah cantrang ini.
Tetapi Bu Susi tetap mengatakan bahwa harus ada alat ganti tangkap yang ramah lingkungan.
Tetapi karena ini adalah merupakan satu solusi, maka Pak Presiden kemudian mengulur waktu dengan batas waktu yang ditentukan oleh masing-masing nelayan.
Satu persatu nanti akan diurusi satu persatu oleh Bu Susi.
Dia akan mengumpulkan semua direktur bank yang kreditnya macet itu nanti akan dilunakkan kembali.
Kemudian akan dibantu dengan segala sesuatunya.
Sampai dengan titik kulminasi nol, nelayan itu sudah merubah alat tangkap dari cantrang menjadi yang ramah lingkungan.
Dari hasil pertemuan ini, nelayan memutuskan untuk kembali ke wilayah masing-masing.
Rencananya demonstrasi yang tadinya akan berlangsung berhari-hari pun dibatalkan karena penggunaan cantrang sudah diperbolehkan kembali.
Edo Ekariski, Jakarta.
Sementara itu, satu hari pasca memberikan pernyataan terkait diperbolehkannya nelayan di Indonesia menggunakan cantrang sebagai alat tangkap ikan dengan beberapa syarat.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti hari ini memberikan pernyataan secara komprehensif terkait perkembangan kebijakan pelarangan alat tangkap cantrang di kantor Kementerian Kelautan dan Perikanan Jakarta Pusat.
Berikut cuplikannya konferensi pers yang digelar beberapa saat lalu.
KKP akan melakukan teknis pelaksanaan pengalihan alat tangkap dengan serius dan tidak main-main, karena itu sudah menjadi kesepakatan bersama.
Selama masa pengalihan mereka tetap bisa melaut dengan ketentuan-ketentuan tidak keluar dari Laut Jawa, Pantura.
Kemudian tidak menambah kapal.
Kemudian harus ukur ulang.
Semua harus terdaftar satu persatu.
Nah, Satgas ini yang akan bekerja.
Dari jumlah kemarin yang didata, kapal yang besar itu tidak lebih dari 1.000.
Nanti data pastinya kita akan rilis.
Kita akan buat tim Satgas pengalihan alat tangkap.
Misi Pak Presiden menjadikan lawak masa depan bangsa wajib kita semua.
Saya, Anda, semua yang di sini.
Juga pengusaha tidak boleh lagi memprovokasi atas nama nelayan.
Negara harus maju.
Politisi silahkan bersaing, bermain, mencari simpati daripada publik.
Tapi jangan main-main dengan sumber daya alam yang dibutuhkan untuk masa depan bangsa ini.
Itu pesan saya.